Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Luka dalamku ternyata cukup parah. Aku tidak menyangka Paman Balapati akan berkhianat.
Baru kali ini aku melihat jurus seperti itu.
Raden, Raden tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa, Paman.
Aku sedang mengatur hawa murniku.
Tapi tenggorokanku sangat kering, Paman.
Apa bisakah paman untuk mengambilkan aku air?
Maaf, Paman.
Terima kasih banyak, Paman.
Sampai jumpa.